Cuaca buruk kembali menerjang sejumlah wilayah di Jawa Timur.
Di Trenggalek, hujan deras selama lebih dari 5 jam.
Menyebabkan 9 desa diterjang banjir.
Sedangkan di Bojonegoro, banjir membuat puluhan hektar sawah rusak.
Hujan deras pada Selasa pagi selama 5 jam lebih.
Menyebabkan 9 desa di Trenggalek terendam banjir.
Salah satunya di Kelurahan Kelutan, Kecamatan Trenggalek.
Dengan ketinggian air sekitar mencapai lebih dari 1 meter.
Akibatnya air masuk ke dalam rumah-rumah penduduk.
Kondisi air sumur warga pun banyak yang tercemar.
Endapan lumpur sehingga tidak layak untuk dikonsumsi.
Maupun digunakan untuk mandi dan mencuci.
Selain rumah warga, banjir juga merendam pondok kesehatan desa.
Atau Ponkesdes Kelurahan Taman, Kecamatan Trenggalek.
Akibatnya sejumlah obat obatan yang tersedia rusak.
Saat ini aktivitas pelayanan kesehatan di Ponkesdes.
Terpaksa ditutup sementara.
Para pegawai masih melakukan upaya pembersihan.
Bencana banjir juga mengakibatkan salah satu jembatan penghubung antar desa.
Rusak parah dan nyaris ambrol.
Di Lumajang akibat tak kuat menahan terjangan puting beliung.
Sebuah pohon mahoni di Lumajang Selasa pagi tumbang.
Batang pohon yang menutupi jalan ini mengakibatkan jalur antar kecamatan terganggu.
Pohon berhasil dievakuasi setelah warga beramai-ramai memotong batang pohon.
Tak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Di Bojonegoro, banjir luapan Bengawan Solo merendam puluhan hektar areal persawahan.
Di wilayah Desa Kalisari, Kecamatan Baureno.
Akibatnya tanaman padi rusak dan terancam mati membusuk karena terlalu lama terendam air.
Untuk mengurangi resiko kerugian, petani terpaksa panen lebih awal meski hasilnya tidak optimal.
Selain jumlah panen turun, kualitas gabah yang dihasilkan buruk sehingga harganya akan jatuh.
Masih soal cuaca.
Cuaca buruk, harga beras di Jawa Timur memasuki tahun baru belum juga turun.
Di Sidoarjo, harga beras mencapai Rp11.000 per kilogram.
Sementara di Tuban, harga beras mengalami kenaikan Rp2.000 per kilogram.
Mahalnya harga beras ini dikeluhkan ibu-ibu rumah tangga.
Harga beras yang terus melonjak membuat Bulog Divisi Regional 5.
Selasa siang melakukan operasi pasar secara serentak.
Operasi pasar beras medium untuk tahap awal ini digelontorkan ke 13 pasar.
Yang berada di wilayah Bulog, Subdivre 5 Surabaya Utara.
Yaitu sebagian kota Surabaya, Gresik, dan wilayah Sidoarjo.
Dalam operasi pasar kali ini, harga beras medium dijual sesuai harga eceran tertinggi.
Yaitu Rp9.350 per kilogramnya.
Di Kabupaten Sidoarjo sendiri, harga beras medium di pasaran rata-rata mencapai lebih dari Rp11.000 per kilogram.
Selain operasi pasar, Kementerian Perdagangan akan bekerja sama dengan pihak terkait.
Akan langsung menindak tegas hingga menutup usaha.

Bila kedapatan melakukan kecurangan dalam menjual beras medium.
Sementara di Pasar Baru Tuban, Selasa pagi, seluruh jenis beras mengalami kenaikan cukup signifikan.
Yang mencapai Rp2.000 per kilogram.
Harga beras kualitas medium sekarang berapa, Bu?
Mahalnya harga beras dikeluhkan.
Ibu-ibu rumah tangga.
Namun, tak ada yang bisa dilakukan karena beras merupakan kebutuhan pokok yang harus dibeli.
Kenaikan harga beras ini diduga dipicu cuaca buruk yang menyebabkan sejumlah daerah penghasil mengalami gagal panen.